Ada orang nyapu, tapi mukanya nggak ikhlas.
Ceka ceka cekakak.
Pindahin ke depan aja, Pur.
Nah, hati-hati.
Pok Mumun, hebat deh.
Hebat kenapa, Mot?
Baru habis Lebaran, udah punya asisten aja.
Pur. Udah.
Ah.
Gue kan pembantu.
Kalau kata bapak saya mah gak lucu.
Kok kata bapak kamu? Kan aku ngasih taunya kamu, cuy.
Yang tepat yang seperti apa? Sok atuh kasih tahu saya.
Males aku debat sama orang cupu.
Yang nggak cupu kayak aku pasti kalah.
Bu, bagi air 3 galon dong.
Bang Ojak, nyari tempat lain aja yuk.
Bang Ojak gimana sih?
Bang Ojo hati-hati dong.
Makasih ya, Pok.
Kalau Lebaran nggak mudik, kok saya jadi sedih banget ya.
Kangen ibu saya.
Kangen adik-adik saya.
Ya Allah, ya Allah.
Gue sedih banget, Pur.
Lu nih kelewatan.
Orang lagi sedih.
Yaudah saya jalan dulu, Pok.
Nggak ada rotan, akar pun jadi.
makasih bang ojak
Bang Ojak.

bukan ke tempat yang lebih mudah
kita mau ke tempat yang lebih mudah
Berangkat gimana?
Kitanya belum naik.
Tolong anterin saya ke rumah Babe Naim.
Tahu banget, Bu.
Udah boleh bilang berangkat sekarang?
Mau ke rumahnya Encang Atan di Jagakarsa.
Tapi keburu diajakin sama emak.
Ya kan abang suami lu, Tat.
Ntar keburu siang.
Mak udah panggil bajaj no.
Ngojeknya cuma bentaran.
Gimana mau punya duit?
Gimana mau punya rumah?
Ini pulang cuma mau ngambil HP.
Yaudah, Tati pergi ya, Bang.
Yaudah, hati-hati ya.
Tati belum sempet nyapu teras.
Ada orang nyapu, tapi mukanya nggak ikhlas.
Ceka ceka cekakak.
Eh, Mas Pur.
Gue cuma pengen ketemu kamu.
Kan belum nyampe, Bu.
Eh, Pok Desi.
Eh, Ipe.
Tumben main di mari.
Gue bukan mau main kemari.
Tapi gue mau ke rumah si Mila.
Menengok anaknya sama Ronron.
Mampir dulu yuk ke rumah.
udah lama ya kita gak tunggu
maaf tadi gue lupa
Nanti saya kirim barangnya.
Nanti Ibu SMS-in aja alamatnya.
Mas Pur tadi mau nanya apa?
Si Surya itu sebenarnya.
Bang Udin mau ke mana?
bang udin mau kemana
Aku mau ke parkiran, Ani.
Ih, kenapa gak minta antar sama Mas Pur aja?
Kan kasian, jauh jalan kaki.
Ih, kan kasian, jauh.
tanah sakit boleh gak
terima kasih mas pur